Kita ke informasi selanjutnya, pawai obor Asian Para Games 2018 atau Asian Games.
Bagi penyandang disabilitas digelar di Makassar, Sulawesi Selatan, Rabu siang.
Di mana selanjutnya api ini akan dibawa ke sejumlah daerah.
Seperti halnya Bali, Kalimantan hingga ke Jakarta pada awal Oktober mendatang.
Makassar menjadi kota pertama tempat pawai obor Asian Para Games 2018 digelar.
Di mana sebelumnya obor telah disulut pada Hari Olahraga Nasional.
Di Ternate, Maluku Utara Sabtu lalu.
Dengan api yang diambil dari sumber api Mrapen, Jawa Tengah.
Obor diarak dengan iring-iringan kendaraan yang salah satunya terdapat sebuah mobil antik.
Yang dinaiki Gubernur Sulawesi Selatan bersama Ketua INAPGOK dan perwakilan atlet difabel.
Turut bersama rombongan adalah sejumlah penyandang difabel yang tinggal di Makassar.
Pawai ini melintasi sejumlah jalan utama di Kota Makassar.
Mulai dari Jalan Jenderal Sudirman, Jalan Haji Bau, kawasan Pantai Losari hingga tiba di lapangan Karebosi.
Pawai obor Para Games ini juga turut mengkampanyekan perbaikan kualitas hidup.
Selanjutnya api akan menginap semalam di Makassar sebelum dibawa ke Bali pada Kamis ini.
Sekarang ya saya sangat mensyukuri bahwa peduli disabilitas sangat sudah sangat diperhatikan.
Kalau bisa lebih ditingkatkan lagi dan semoga perhatian terhadap pemerintah terhadap penyandang disabilitas.
Terutama Olimpian itu disamakan dia punya prestasinya.
Oh, siap, baik. Target Para Games tahun ini?
Kami teman-teman kita bisa juara umum kalau bisa. Iya.
Karena kemarin dua kali kita juara umum, tapi di ASEAN.
Kami menggelorakan dengan pawai obor ini adalah mengkampanyekan ASEAN Para Games 2018.
Sekaligus juga menggelorakan semangat peduli disabilitas.
Sekaligus juga menggelorakan semangat Paralimpian.
Jadi Indonesia di antara keberagaman, di antara banyak perbedaan, di antara banyak kesibukan.
Tapi kita semua bisa bersatu dengan semangat Paralimpian, semangat sportivitas, dan semangat olahraga.